Pasca tragedi Stadion Kanjuruhan, Presiden Jokowi memutuskan akan membangun stadion sesuai standar FIFA.
Stadion yang baru akan menjadi contoh standar stadion yang baik.
Jokowi berharap pembangunan Stadion Kanjuruhan yang baru berdampak pada keselamatan penonton dan pemain terjamin.
Sepakat untuk melakukan transformasi sepak bola Indonesia secara menyeluruh.
Memastikan semua aspek pertandingan berjalan sesuai dengan standar keamanan yang ditetapkan oleh FIFA.
Baik pemain maupun penonton harus terjamin keamanan dan keselamatannya.
Untuk itu kita sepakat mengkaji kembali kelayakan stadion.
Dan juga menerapkan teknologi untuk membantu mitigasi aneka potensi.
Yang membahayakan penonton maupun pemain.
Sebelumnya, tragedi Kanjuruhan menewaskan 133 orang penonton.
Tragedi tersebut terjadi setelah pertandingan Arema FC melawan Persebaya Surabaya pada 1 Oktober silam.
Komnas HAM menyebut penembakan gas air mata memicu kericuhan di Kanjuruhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.